Jelang kemeriahan Royal Wedding minggu depan, kita sudah terhubung lagi lewat Skype dengan Akaya, warga dari kota Windsor, Inggris.
Selamat sore waktu Indonesia, Ibu Akaya. Ibu Akaya bisa jelaskan nih sekarang Bu Akaya lokasinya lagi di mana ya?
Aku sekarang lagi di Alexander Garden yang lokasinya nggak terlalu jauh dari Windsor Castle, mungkin cuma 5 menit jalan ya, nggak sampai kalau potong-potong.
Oke, ada keseruan apa di sana, Bu Akaya?
Semakin, maksudnya gini, udah tinggal satu minggu, buka ramenya udah mulai terasa sekali, spesial untuk warga-warga sekitar Windsor Castle, maksudnya Windsor Town-nya.
Udah mulai siap-siap bikin party, undang-undang teman datang. Even kadang nggak terlalu bisa kelihatan, tapi mereka bikin pesta-pesta masing-masing di rumah masing-masing sama teman, keluarga-keluarga jauh gitu, Mbak Anum.
Oke, Bu Akaya.
Juga mengadakan pesta serupa, mengundang teman-teman warga Indonesia mungkin ke rumah?
Oh itu ya, nanti ada teman yang kebenaran memang rumahnya pas sekali depan jalanan yang akan dilalui kereta kencana. Ya ada beberapa yang datang juga mau piknik-piknik gitulah, Mbak Hanum.
Seru ya. Nah, Bu Akai, sebetulnya saya penasaran. Ini kan jelang tanggal 19 Mei ini antusiasme warga semakin tinggi. Bahkan di Jakarta sendiri, di Indonesia.
Banyak sekali open trip yang membuka trip ke Royal Wedding.
Nah, sebagai warga Windsor nih, Bu Akaya menyewakan rumahnya juga nggak sih? Kalau boleh tahu itu penyewaannya sekitar kisaran harga berapa, Bu Akaya? Mahal banget pasti.
Waduh, iya sih memang aku denger-dengar gitu ya. Cuman kalau di rumah sendiri, ya karena adik-adikku semua juga pada datang. Ada Kalsa, semua datang. Jadinya kalau buat sewa mungkin, aduh nggak bisa ngomong, tapi memang gila-gilaan deh harganya sekarang.
Wow, mahal sekali ya. Berarti tapi Bu Akaya ini, Bu Akaya tinggal di Inggris, di Windsor, ini pertama kalinya mengalami momen royal wedding atau sebelumnya waktu pernikahan royal wedding sebelumnya memang Bu Akaya sudah ada di sana? Apakah kemeriahannya juga sama demikian?
Enggak, aku baru pertama kali untuk Royal Wedding. Tapi waktu acara Queen Golden Years-nya dia, kita udah di sini.
Itu juga, aduh, rame rame. Ini pernikahan mungkin lebih rame ya, sampai mungkin sekitar 150 ribu itu yang akan datang.
Dan jalan dari Legoland semua juga udah mulai ditutup-tutupin. Ini sekarang berasa banget nih, biasanya nggak seramai ini di kota. Orang dari luar kota, luar negeri, dari Eropa udah mulai datang ke Windsor Town, cari spot. Aduh, susah ya.
Oke, udah mulai nge-spot semua. Nah, kalau terkait ini kan banyak sekali pendatang yang akhirnya datang. Pengamanan dari acara jelang Royal Wedding ini bagaimana Bu Akaya dari yang Bu Akaya lihat?
Lumayan, bukan lumayan, pastinya ketat sekali karena untuk hari-hari aja Windsor Town itu juga pengamanannya sangat ketat karena turis-turis semua kan pasti datang spesial. Sekarang itu lagi summer, summer memang lagi musim turis.
Nah, sekarang mungkin 10 kali lipat gitu dari security semua, setiap rumah yang dekat-dekat Windsor Castle itu pasti dimintain identitas siapa yang datang, nomor paspornya berapa. Ya iyalah ketat, ketat banget.
Oke, baik kalau begitu Bu Akaya, selamat menjelang kemeriahan 19 Mei ya. Salam untuk kawan-kawan di sana, terima kasih.